Inilah suasana private party yang dihadiri ratusan orang di sebuah rumah mewah di Komplek.
Pesona Estate Sukmajaya, Depok. Pada Minggu dini hari, aparat Polda Metro Jaya bersama Polres
Metro Depok menggerebek pesta tersebut lantaran adanya laporan dari warga dan tidak memiliki.
Izin. Dalam pesta tersebut, polisi menemukan berbagai minuman keras dan alat kontrasepsi.
Setelah dites urin, tak ditemukan satupun peserta pesta yang menggunakan narkoba.
Meskipun begitu, panitia penyelenggara sudah dipanggil polisi untuk dimintai keterangan.
Kita dalami ya, kalau pesta bikini karena mungkin karena pesertanya kebanyakan berpakaian seperti
Berpakaian seperti itu. Kegiatan di dalam perumahan ini kan kalau orang syukuran boleh, gitu ya. Kalau ini kan dia party.
R, penjaga rumah mengatakan awalnya panitia penyelenggara memesan rumah tersebut untuk
Acara ulang tahun kampus sehingga pengelola.
Memberikan harga sewa yang murah. Ia juga sempat menegur panitia penyelenggara karena jumlah pengunjung.
Jauh melebihi kapasitas yang hanya 100 orang. Ya, acara ini tuh saya juga korban, bilangnya tuh buat.
Acara ulang tahun dari kampus, Bang. Sebenarnya ya. Gitu. Justru apa ya? Kena tipu lah saya istilahnya sama anak.
Untuk mengikuti private party ini, peserta harus membayar dengan harga bervariasi.
Mulai 300 ribu hingga 8 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itu memang bisnis yang menggiurkan.
Ini PR besar kita di Indonesia.
Kita akan masuk lebih dalam soal penyalahgunaan barang bukti.
Di kasus selanjutnya.
Tapi kita harus jeda.
Tetap bersama kami di.